Setelah 50 tahun diperbincangkan dan dianggap tabu untuk dikomunikasikan dan didiskusikan.
Akhirnya pemerintah menggelar pertemuan terbuka untuk membahas tragedi.
Melalui simposium nasional, para korban 1965 dipertemukan dengan mantan petinggi militer dan sejumlah tokoh yang terlibat. Saya tidak tahu apakah dengan menggabungkan cara kita bernafas.
Diskusi bertajuk Membedah Tragedi 65 melalui pendekatan sejarah ini digelar 2 hari.
Untuk mencari akar permasalahan dan merumuskan langkah penyelesaian terbaik bagi semua pihak.
Menko Polhukam Luhut Panjaitan menyatakan kegiatan ini merupakan upaya pemerintah berdamai dengan sejarah.
Di lain pihak, korban berharap pemerintah mengakui adanya tragedi yang melukai kemanusiaan itu dan mengembalikan hak-hak mereka.
Sebagai keluarga korban, harapan saya.
Simposium ini hendaknya memberikan rekomendasi kepada negara agar melakukan rehabilitasi kepada seluruh korban.
Peristiwa yang terjadi pada tahun 1900.
Karena hingga saat ini kami pun masih mengalami stigma.
Stigma menjadi anak Gerwani, stigma menjadi anak PKI itu sungguh sangat tidak menyenangkan.
Ada 4 hak yang mereka harus dapatkan dari pemerintah dalam penyelesaian kasus 65.
Hak untuk tahu apa yang terjadi dan mengapa mereka diperlakukan sebagai tahanan politik.
Hak untuk tahu apa sebenarnya arti pengungkapan sejarah 65.
Yang kedua, mereka punya hak untuk mendapatkan keadilan.
Yang ketiga, mereka punya hak untuk mendapatkan rekonsiliasi.
Di dalamnya itu adalah.
Ada rehabilitasi, pemulihan hak, ada reparasi, ada restitusi.
Semua hal-hal yang dirampas harus dikembalikan kepada mereka.
Semua stigma yang lengket dalam badannya, dalam kehidupannya, dalam keluarganya harus dipulihkan kembali.
Dan pemerintah pun harus menjamin di masa depan hal seperti ini tidak akan terjadi lagi.
Anak keturunannya tidak akan mengalami stigma kembali.
Dan tidak akan mengalami hal-hal diskriminasi.
Dan ini tidak akan terjadi lagi di masa depan, terutama untuk generasi yang tumbuh.